Mau ikut pelatihan TKW untuk ke Hongkong.
Oh, tak pikir sampai datang ke sini pengen nengokin aku, Mbak.
Ya itu juga sih, Tin. Tapi aku ke sini sama Sule.
Mau titipin Sule biar betah sama kamu tinggal di sini. Ya toh, Le?
Sule seneng banget bisa terus-terusan tinggal sama Mama Centini.
Mama kangen sama Sule. Tapi ntar dulu, sayang.
Ya Mbak Eli, aku tak ngomong dulu sama Pak Susilo, Bu Susilo.
Bagaimanapun kan beliau itu majikan Centini, boleh apa?
Mending cari si Pi daripada dikerjain anak singkong itu.
Keluar bentar, Pi. Saya perlu sama kamu sebentar.
Eh, Om ganteng. Udah gak sabar ya gedor-gedor.
Om ganteng. Om. Om ganteng. Sini aja Om ganteng. Om ganteng. Om ganteng. Om ganteng.
Ih, om ganteng.
Om ganteng sini aja kalau mau rumpi sama aku.
Dasar cowok gak boleh lihat cewek cantik langsung salah tingkah.
Gimana sih?
Kamu sih ah.
Hah? Kok saya sih? Juragan pelan-pelan dong, sakit ini.
Sial banget ya.
Sejak kedatangan si Gigi Marmut itu.
Saya setuju banget tuh.
Semalam kamar saya habis acak-acak.
Dia joget-joget lagi di atas kasur saya tuh.
Belum juga setahun, aduh udah pegel kan.
Bagaimana kalau dia kagak mau pergi?
Kamu kok jadi curhat ke saya?
Mesti juragan yang curhat ke kamu.
Itu urusan kamu, masa saya mesti mikir.
Cari cara bagaimana ngasih tahu anaknya Centini.
Jangan sampai kurang ajar.
Masa dia ngerjain saya?
Jitak aja palanya.
Wah, gak berani.
Kalau nggak ada Centini?
Ya nggak berani juga.
Dia bisa lapor ke maknya.
Gimana sih katanya juragan?
Kamu berani?
Ya, ngapain saya minta saran ke kamu?
Ada kejutan apa ya?
SMS dari Mami katanya saya jangan pergi ke mana-mana, di rumah aja.
Lah, ada apaan tuh kan?
Ngapain saya minta saran kamu?
Saran kamu gak pernah benar aja kok.
Mana sih pertolongan marah-marah.
Kalau dateng kan bisa dijemput sama Centini.
Alah, gak usah jemput-jemputin.
Aku ke sini juga cuma sebentar doang.
Aku tuh ke sini mau ke Bekasi.
Mau ikut pelatihan TKW untuk ke Hongkong.
Oh, tak pikir sampai datang ke sini pengen nengokin aku, Mbak.
Ya itu juga sih, Tin.
Tapi aku ke sini sama Sule.
Biar betah sama kamu tinggal di sini.
Sule seneng banget bisa terus-terusan tinggal sama Mama Centini.
Mama kangen sama Sule.
Bagaimanapun kan beliau itu majikan Centini.
Boleh apa enggak gitu loh, Mbak.
Iya, Tin, aku juga udah punya rencana kok.
Ya, sudah, ntar aku benerin dulu ya.
Sampeyan aja dandan menor-menor, Mbak.
Udah, lihat aja nanti.
Aku tuh di kampung punya salon.
Tahu aku lah daripada kamu.
Ya wis lah, terserah sampean wis.
Waduh, gue harus cepat nih.
Daripada nanti ketahuan kalau Pak RT disuruh ke pasar.
Dagingnya jangan dimakan, jangan dimakan.
Ini daging mahal tau nggak?
Eh, Pak Dodi.
Belanjaannya kok ditinggal?
Loh, sayuran kabeh lho.
Tapi kok ditinggal sih, Pak?
Perasaanku kok nggak enak ya.
Mami punya kejutan apa sih?
Itu semua settingan papi, Mi.
Itu semua dilakuin bukan demi kebaikan Bobby.
Tapi demi kebaikan papi.
Jadi bener, Pi?
Gak ada kesalahan.
Tapi siapa tahu mami.
Gak biasanya mami gak telepon seharian.
Kali ini kok ngasih kejutan.
Tumben-tumbenan ngajak duduk berduaan.
Ada apa sih? Udah.
Bukan di situ.
Sekali-sekali bikin duduk berdua kenapa sih, Jang?
Kamu jadi tameng saya.
Nanti kalau kejutan mami gak enak.
Biar kamu yang kena.
Giliran yang nggak enak juragan ngasihnya ke saya.
Udah diam sih.
Bukan begitu, kalau mami benar-benar marah terus dia bawa pistol.
Saya ditembak, nah, saya mati muda. Ya.
Suara mobil mami. Ngeri.

Aduh, ampun. Ngimpi ya? Apa mata saya sakit nih? Aduh.
Bagus, rencanaku sukses.
Pi sampai ngira aku artis.
Ropi segitu takjubnya lihat saya.
Seperti artis kan?
Loh iya, waduh, tunggu.
Papi siapa sih?
Aduh, udah dandan habis-habisan kayak gini.
Aduh, gimana sih?
Aduh, aku dicuekin. Ah!
Nggak diajak sini. Rizky Aditya, siapa? Aduh, aku dicuekin. Sorry.
Ropi.
saya roh p i
Ih. B, B.
Please bang.
Bisa bikin pamor di komplek ini.
Ntar dulu dong, saya dulu dong, kan saya duluan.
Emang kamu punya kamera?
Ya enggak sih, udah saya pinjam kameranya aja.
Kamu foto sendiri sama tembok situ.
Maaf, dalam rangka apa ke sini ya?
Saya ke sini mau bertemu sama wanita.
Yang cantik sekali.
Dia sempurna, lembut.
Dan satu lagi.
Paling kinclong di dunia ini.
Kok bisa tahu Centini di sini?
Bukan, gua nih, gua.
Gua kan, gua kan.
Iya kan? Iya, sayang. Hah? Gua kan?
Gangguin aja sih.
Mimpi gak sih?
Biasanya kalau di film-film kalau orang nanya mimpi apa kagak tuh digituin kan.
Udah ngomong udah main tampar aja.
Udah kamu urusin itu.
Saya mau masuk ke dalam.
Ada apaan sih manggil-manggil?
Naik ojek main kabur aja lagi lo.
Siapa yang naik ojek?
Gue yang disuruh bayar.
Yang urusan masuk.
Lah, perasaan gue nonton di infotainment mobilnya bagus-bagus.
Udah cepetan sini bayar.
Kejar setoran nih, tau gak lo?
Sabar, ini mau dibayar.
nih sisain gua sepuluh tuh
Tuh. Sisain lagi. Cap, cap, lu.
Apes banget dah gua.
Artis sekaliber Rezky Aditya.
Lah, mobil bagusnya pada ke mana ya?
Aduh, aku seneng deh kamu ngabarin aku, sayang.
Kenapa sih kamu ngajak aku ketemuan di sini?
Kenapa nggak di restoran?

Gak romantis banget sih kamu.
Aku pengen yang gak biasa aja gitu sama kamu.
Kok bau sih?
Aku habis pakai parfum baru.
Parfum baru.
Aku baru tahu.
Ini parfum baru.
Tuh, parfum bekas comberan.
Kenapa kamu takut gatel-gatel?
Deket-deket sama aku sekarang.
Enggak, enggak.
Udah sini deket-deket dong.
Ngajakin kamu ketemu di sini.
Aku pengen ngomong sesuatu sama kamu.
kau sayang banget sama aku ya
kamu dengerin lu dong